Sebuah toko yang kerap menjual minuman keras kepada anak sekolah.
Digerebek petugas gabungan Rabu malam.
Hasilnya, puluhan miras tanpa izin diamankan petugas.
Selain menyita puluhan miras, petugas juga menggerebek rumah kos.
Yang disinyalir sebagai tempat mesum.
Dua toko di Jalan Sumatera, Jember yang selama ini menyediakan.
Minuman keras untuk kalangan remaja Rabu kemarin menjadi.
Sasaran penggerebekan petugas gabungan dari kepolisian TNI dan Satpol PP.
Di toko ini petugas menemukan minuman keras beralkohol.
Di dalam karton yang sebagian di antaranya sudah terjual.
Pemilik toko sempat bersih tegang dengan petugas.
Karena selama ini warga tidak pernah resah.
Padahal warga sudah berulang kali menegur.
Namun pemilik toko terus menjual miras.
Sementara di toko kedua, petugas menangkap seorang remaja.
Tengah membeli minuman keras saat razia berlangsung.
Remaja ini mengaku mengetahui toko miras tersebut dari rekannya.
Kamu tahu itu minuman apa itu?
Mau dibuat mabuk-mabukan di mana memang?
Tidak ada dia di rumah.
Sudah sering beli di sini?
Jarang, baru kali ini.
Usai merazia miras, sasaran berikutnya adalah rumah kos.
Yang diduga kerap dijadikan tempat mesum.
Hasilnya petugas mengamankan tiga orang.
Dua di antaranya sepasang laki-laki dan perempuan dalam satu kamar.
Syaiful Kusmandani, Jember.